Saya yang mendapatkan amanah untuk menggantikan Kang Bahar.
Malah ikut pergi.
Pergi begitu saja.
Saya harus bertanggung jawab.
Kalau kamu merasa harus bertanggung jawab.
Kamu harus berjuang.
Bukan dalam perang.
Masuk, Kak Fadli.
Mau langsung makan apa mau ngopi dulu?
Langsung makan, Akang udah lapar.
Sana cuci tangan dulu, cuci tangannya pakai sabun.
Harus bersih sampai sela-sela jari.
Dari semua yang bantuin di
Jualan.
Kak Fadli yang kerudungnya paling banyak kejual.
Saya dibantu adik perempuan saya.
Kalau adik perempuan Kak Fadli langsung ngambil ke Diza,
Kak Fadli jadi rugi nggak?
Kan ada kemungkinan kerudung yang terjual jadi berkurang.
Justru tadinya saya malah mau nanya.
Kalau adik saya ikut jualan.
Boleh apa enggak?
Ya boleh atuh.
Saya bayar sendiri.
Biar akang gak bosen.
Nining hari ini nggak masak sayur sawi putih.
Nenek masak tumis kangkung.
Tambah bonus tempe goreng.
Saya mau laporan ke Akang.
Udah dapat izin dari.
Mungkin maksud kamu.
Mau ngasih tahu, bukan laporan. Ah.
Akang juga ikut senang.
Bukan cuma senang.
Tapi ini bukan prestasi yang hebat, Kang.
Saya belum apa-apa dibanding orang lain.
Mereka yang sudah sukses.
Mulai dari posisi yang sudah plus.
Minimal dari titik nol.
Tapi kamu mulai dari minus.
Kamu bukan orang yang pernah ikut pendidikan wirausaha.
Kamu bukan lahir dari keluarga pengusaha.
Kamu anak buruh tani dari kampung.
Yang pernah puluhan tahun tersesat di jalanan kota.
Kamu bukan orang yang bergerak.
Dengan darah muda yang mengalir di tubuhnya.
Kamu orang yang melangkah dengan tubuh yang mulai tua.
Tapi punya semangat.
Yang lebih hebat dari rata-rata anak muda.
Kamu hebat, Mus.
Terima kasih, Kang.
Nah, bagaimana kalau sekarang kita raih?
Dengan teh tawar panas.
Kesukaan Kang Bahar itu.
Barusan makan siang pakai apa?
Ah, Bapak mau tahu aja.
Sop atau soto?
Kenapa Bapak ngira sop atau soto?
Pasti makan daging.
Nggak mungkin makan tumis kangkung.
Saya tadi makan pakai sop.
Akang di sini sendiri.
Kenapa gak ikut anak anak aja?
Kan udah jadi orang semua.
Diminum dulu tehnya.
Akang lebih suka di sini, Mus.
Di rumah ini.
Tapi tidak kesepian.
Akang punya kegiatan.
Mengajar di kampus.
Seminggu 3 kali.
Ikut kegiatan kebudayaan.
Atau sekedar nerima telepon.
Dari mereka buat obat kangen.
Garut, Garut, Garut.
Garut, Pak, Garut, Pak.
Semua bekas anak buah saya.
Semua mungkin akan terpaksa perang.
Apa yang dulu dikhawatirkan Kang Bahar.
Sepertinya akan benar-benar terjadi.
Waktu itu Kang Bahar bilang ke saya.
Bisnis yang dulu Kang Bahar dan saya ada di dalamnya.
Nggak boleh ditinggal begitu saja.
Karena akan terjadi perang.
Siapa pun yang menang.
Akan menelan korban.
Ini kesalahan saya.
Saya yang mendapatkan amanah untuk menggantikan Kang Bahar.
Malah ikut pergi.
Pergi begitu saja.
Saya harus bertanggung jawab.
Kalau kamu merasa harus bertanggung jawab.
Kamu harus berjuang.
Bukan dalam perang.
Tapi mencegah terjadinya perang.
Perang akan segera dimulai.
Dan kita harus keluar sebagai pemenang.
Bayar sendiri-sendiri ya. Kirain mau nraktir. Sebetulnya aku mau nraktir, tapi waktunya.
Kurang tepat. Karena sekarang kamu belum punya uang. Nggak usah diperjelas atulah.
Mau ngobrolin soal apa? Soal aku sama Jupri. Aku ngejauhin dia, aku jahat nggak sih? Lebih baik.
Sekarang daripada kamu ngejauhin dia ketika kamu sama dia sudah semakin dekat. Sebetulnya.
Aku gak peduli bagaimana dia dulu. Yang penting buat aku bagaimana dia sekarang.
Kamu yakin? Yakin. Kamu kan udah tahu siapa dia. Anak buah Kang Mus.
Jupri itu mungkin sebetulnya orang baik, Kang Mus juga. Tapi image mereka nggak begitu.
Jupri menghormati Kang Mus, tapi bagaimana orang lain di luar sana memandang Kang Mus?
Bagaimana Kang Mus adalah bagaimana Jupri.
Kalau hubungan kamu sama Jupri memasuki fase serius, kamu yakin keluarga kamu mau nerima?
Apa kabar? Baik.
Dik dik gak menderita seperti kamu. Dia duduk manis di pos. Sementara anak buahnya.
Menagih uang iuran ke pedagang setiap hari. Dia terima uang dari anak buahnya dan uangnya.
Stop di dia, nggak terus ke Muslihat. Masih mau bertahan di sini?
Mau isi beliin obat?
Apa kerja kamu?
Bagaimana Dik Dik, Gobang, dan sepasang Murad.
Urusan saya. Oke, kalau begitu.
Kamu bakal semakin ingin tahu.
Semenjak motor saya diangkut polisi.
Gara gara nggak ada STNK-nya.
Saya bukan cuma kehilangan motor.
Saya juga kehilangan kenyamanan.
Gara-gara harus jalan kaki.
Saya juga kehilangan wibawa.
Carikan saya motor sewaan yang bagus.
Harus ada STNK-nya.
Sampai jumpa.